Program Merdeka Belajar yang diusung Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Menyisakan pekerjaan rumah yang besar untuk mengimplementasikannya.
Untuk itu, puluhan pengajar dari berbagai daerah menggelar seminar nasional bertajuk Merdeka Belajar.
Di kampus Universitas Negeri Jakarta, Rawamangun, Jakarta Timur pada Selasa 10 Maret.
Seminar itu diadakan untuk menyiapkan kemampuan tenaga pengajar.
Agar dapat merealisasi program Merdeka Belajar yang diusung Mendikbud Nadiem Makarim.
Dengan darinya berbagai narasumber yang kompeten seperti Deputi Bappenas.
Kemudian juga banyak narasumber lain, mudah-mudahan memberikan inspirasi.
Memberikan pengetahuan yang bisa memotivasi teman-teman peserta.
Untuk bisa mengembangkan tanggung jawab dan komitmennya sebagai pendidik terutama.
Karena kebanyakan adalah dosen di lembaga pendidikannya masing-masing.
Seperti diketahui, program Merdeka Belajar yang diusung.
Mendikbud Nadiem Makarim mencakup beberapa kebijakan.
Seperti USBN berbasis kompetensi, peniadaan ujian nasional,
Yang dikonversi menjadi asesmen kompetensi minimum dan survei karakter.
Rencana pelaksanaan pembelajaran yang lebih sederhana.
Serta penerimaan peserta didik baru dengan sistem zonasi.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.